Jadi kan beli mobilnya.
Adek saya lagi kena musibah.
Udah deh, nggak jadi.
Wah, nggak bisa, Pak.
Sesuai dengan perjanjian.
Kalau batal berarti DP angus.
Eh, tunggu dulu.
Gua kan belum pakai.
Eh, yang ketabrak bukan gue sih.
Itu si Shelby.
Terus sekarang Jeng Selby gimana? Nggak apa-apa?
Nggak apa-apa, cuma keseleo dikit.
Terus Babe mondar mandir kayak orang stres kenapa?
Aduh, gue tuh pegel.
Nih makanya gue ngelurusin kaki nih.
Lu lihat tuh adek lu yang atu-atunya.
Kaki Shelby jadi sakit beneran.
Udah gak apa-apa.
Yang penting kan dapet duit.
Kalau sampai kayak begini.
Mulai deh lo.
Jangan dimasukin.
Jangan masukin di hati.
sebur juga ini
Aduh, kok Pak Heru kemari juga?
Mawi, pasti dia yang udah bocorin soal sumbangan Pak Heru.
Bicara sebentar ya.
Biasa antar ketua nih.
Lu ngapain bawa Pak Heru ke sini? Hah?
Lu kagak lihat adek gua lagi kena musibah?
Lu mau bawa gua ke kantor polisi?
Alah, lu jangan ngeles lu.
Gua gebok dulu.
Apa?
Ba.
Lu sengaja bawa dia ke sini.
Bang Mawi iko indak kasih tahu soal sumbangan yang 100 juta.
Kagak ada yang ngebahas soal itu.
Benar, Bang Dhani.
Tapi saya katakan kalau Pak Heru itu memang menyumbang 100 juta rupiah.
Saat ini baru 20 juta dan sisanya yang 80 juta itu ada di Bank Mardani.
Saya harap Bang Mardhani mengembalikan secepatnya.
Ya bang ya.
Ya bang ya.
Lu berantem sama Mawi lo?
Waras.
Siapa yang berantem?
Ada yang berantem? Lah, itu Jun bilang. Tadi Jun lihat abang begini-begini.
Con, makanya kalau berangkat dari rumah baca bismillah, ya.
Biar nggak salah lihat.
Yaudah, yaudah, udah.
Nggak baik ngobrol di samping rumah orang.
Ayo ke depan yuk.
Pak Haji, Pak Heru ini orang yang sudah menyumbang pembangunan madrasah kita.
Jazakumullah khairan kasiran.
Semoga Allah melipat gandakan sumbangan Bapak.
Berhubung sudah siang.
Sekali lagi kami semua mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang berjumlah.
20 juta?
Kayak pengen nelen gue aja.
Juta. Ya, terima kasih.
Jadi saya mohon pamit, Pak Haji.
Ketok pala lu ya.
Gak malu sama biji lo.
Malu sama Allah dong, Be.
Jadi otak lu ikut miring tau gak lu?
Pak Haji sabar.
Sabar, Pak Haji.
Memang yang disumbangkan oleh Pak Heru itu 100 juta.
Dan yang baru diterima oleh panitia 20 juta.
Dan sisanya yang 80 juta itu masih ada di Mang Mardani.
Itu atas anjuran.
Bang Mawi.
Duit yang dikasih ke kita, kita balikin lagi semuanya, Bang.
Untung belum saya pakai buat bayar kontrakan.
Kalau enggak bisa dituduh korupsi berjamaah ini.
Lu tuh bener-bener keterlaluan lo ya.
Bukannya ikut nyumbang.
Eh, lu denger ya?
Harta orang kafir aja lu tilep dosa.
Apalagi orang berbuat amal.
Ingat ya.
Lu kuat nanggung dosa di akhirat, hah?
Aja si Mawi kagak bilang mau duit 100 juta.
Kalau enggak lu masuk penjara, mau lo?
Air mata buaya atau air mata beneran? Beneran, Be. Kalau air buaya.
Lu.
Dasar lu dari kecil suka aja ngeles lu ya.
Bukan buaya beneran kan?
Ya bukan, Pok.
Buaya darat bisa jadi.
Lah buaya darat apaan lagi tuh?
Lu tunggu gue lu nih.
Lu tunggu gue.
Babe gua pulang lu tunggu.
Yang 80 juta.
Sekarang lu balikin duit yang 20 juta yang dikasih sama Mardani.
Balikin ya, Be.
Jangan sampai lu dapat azab yang lebih gede lagi.
Sekarang lu rasain nih azab.
Malu aja lu.
Lagi pakai kecelakaan.
Lah, emangnya yang tadi itu bukan beneran, Bang?
Kagak tahu.
Itu kan kata dia.
Jadi kan beli mobilnya.
Adek saya lagi kena musibah.
Wah, nggak bisa, Pak.
Sesuai dengan perjanjian.
Kalau batal berarti DP angus.
Eh, tunggu dulu.
Gua kan belum pakai.
Lu mahal bener.
Sewa aja nggak segitu. Aja begitu.
Masa mahal bener?
Separohnya aja deh.

Wah, kejadian nih.
Tuh laki ganteng juga.
Mana mesra lagi dia berdua.
Kalau laki nganggur, bini main gile.
Kasian juga lu, Wi.
Dia selingkuh dong.